Kejaksaan Agung mengapresiasi atas vonis yang dijatuhkan oleh LSM Dr. Rizieq.
Mengapresiasi. Artinya apa?
Penuntut umum telah berhasil membuktikan, meyakinkan hakim.
Dalam proses persidangan yang sudah berlangsung lama.
Dan pertimbangan penuntut umum, fakta-fakta hukum yang disajikan dalam surat tuntutan.
Telah diambil alih dalam putusan oleh majelis hakim.
Jadi kami mengapresiasi.
Soal vonis yang lebih tinggi daripada tuntutan kejaksaan, tuntutan JPU itu gimana, Pak?
Jadi itu soal stratmat ya. Soal stratmat itu beda pandang itu biasa deh.
Satu proses peradilannya. Jadi kalau kita umpamakan.
Kalau kita minta 5 dikasih 10 seperti itu kan bagus.
Tidak ada hal yang menurut kami ada satu perbedaan yang signifikan ya.
Intinya bahwa pembuktian telah berhasil dilakukan oleh teman-teman.